Jadi ada yang merasa dikritik ya, tersindir, kemudian mensomasi.
Yang menyampaikan kritik mungkin juga kelewatan.
Tapi apa yang Anda lihat dari permasalahan manajemen komunikasi?
Antara kedua pihak ini?
Ya betul, jadi es teh yang mestinya mendinginkan suasana ini.
Ternyata menjadi panas hari ini.
Jadi inilah yang disebut di dalam komunikasi digital itu.
Jadi karena tidak ada tatap muka.
Kita tidak bisa secara lengkap menangkap ekspresi pihak lain.
Sehingga sering kali statement pernyataan itu dilipat gandakan.
Jadi ketika kita ingin menyampaikan sesuatu.
Tadi seperti terasa terlalu manis.
Atau ada rasa yang tidak sesuai.
Pihak yang menyampaikan itu.
Tidak sepenuhnya yakin pesan yang disampaikan akan sampai.
Sehingga digunakanlah kata-kata yang cukup keras.
Kata-kata yang katakanlah ekstrim.
Sehingga kadang-kadang pihak yang mendengar merasa tidak berkenan.
Merasa ini sudah bukan lagi kritik tetapi penghinaan.
Nah, inilah kelemahan dari komunikasi yang tidak bisa dilangsungkan.
Secara tatap muka, Mbak Tiffany.
Oke, itu Anda lihat sebagai kelemahan ruang digital juga.
Sehingga banyak yang mispersepsi, salah menangkap, salah maksud, salah makna.
Betul sekali, dan sering kali kita kalau lihat meme tentang.
Pihak-pihak yang berinteraksi di dalam platform digital.
Memberikan hukuman yang final.
Tetapi ketika bertemu muka secara langsung,
Kedua belah pihak itu sama-sama polite, sama-sama beradab.
Dan menyampaikan dengan baik.
Jadi selain tadi ketiadaan interaksi itu juga.
Ada semacam apa ya, perasaan pihak yang menyampaikan itu.
Tidak akan dituntut entah.
Tidak akan mendapatkan reaksi langsung dari.
Apa yang mendapat kritikan sehingga bebas-bebas saja menyampaikan apa pun.
Nah, ini kebetulan yang terjadi pada ST tidak seperti itu, dia merasa bahwa.
Apa yang diterimanya terlalu berlebihan dengan kata-kata kasar, mengeluarkan kebun binatang.
Kemudian juga mungkin yang lebih penting.
Dianggap bisa mempengaruhi performa produk terhadap image.
dianggap bisa mempengaruhi performa produk terhadap email

Performance produk terhadap image-nya ya yang akan ditampilkan.
Karena kita tahu sebenarnya kan sekarang untuk pemanfaatan ruang digital.
Sebagai pemasaran atau marketing brand produk itu memang sudah masif.
Semuanya pasti merambah ke sana sehingga itu penting bagi pemilik brand.
Atau pengelola brand untuk memahami hal ini.
Bagaimana kemudian juga orang orang yang terlibat dalam pemasaran digital.
Bisa memahami, bisa tahu bahwa ruang digital, media sosial.
Bisa menciptakan ruang diskusi yang sebenarnya menarik, yang asik.
Tanpa harus ada somasi, tanpa harus ada diseret ke jalur hukum dan lain sebagainya.
Ya, jadi satu, pada kenyataannya sering kali review produk itu.
Ketika review produknya menarik dan disampaikan dengan kata-kata yang baik.
Itu menaikkan produk, tetapi sering juga kita lihat review produk yang
Apa namanya, katakanlah terlalu jujur atau sebetulnya dia menyatakan.
Keadaan yang sebenarnya, itu juga bisa menghancurkan produk.
Nah, jadi dalam urusan pemasaran yang menggunakan
Media sosial, platform digital, ini para produsen harap-harap cemas.
Jadi begitu besar pengaruh yang ditimbulkan oleh review yang dilakukan.
Oleh influencer dan sebagainya, itu sangat berpengaruh.
Nah, di dalam hal ini bisa jadi apa yang terjadi pada kritik yang disampaikan.
Oleh teman tadi, itu dianggap wah ini berbahaya bagi produk saya.
Selama ini es teh sangat berhati-hati misalnya melakukan promosi.
Tapi tiba-tiba ada serangan yang begitu tajam dengan kata-kata yang keras.
Menyampaikan kritik. Nah, padahal kalau kita lihat teori-teori pemasaran,
Sebetulnya konsumen yang bersedia menyatakan keberatan atau kritik terhadap produk.
Sisanya diam-diam pindah ke kompetitor.
Jadi artinya apa yang diberikan oleh produsen, konsumen itu adalah bentuk perhatian.
Bentuk rasa sayang terhadap produk. Seperti itu sebetulnya.
Apakah ini lantas bisa menjadi sebuah kerugian bagi pihak yang dikritik karena
Secara jelas membalasnya dengan katakanlah dalam hal ini misalkan somasi, sehingga sekarang mungkin.
Sedang berbalik arahnya.
Banyak yang mempertanyakan, banyak warganet yang menyesalkan.
Kenapa harus terlalu responsif atau terlalu reaktif seperti ini?
Betul, jadi kalau dilihat sebetulnya ada langkah walaupun berpotensi merugikan produk.
Tetapi ada beberapa langkah yang bisa ditempuh sebelum somasi, sebelum jalur hukum.
Misalnya membuat konten yang menunjukkan bahwa sebetulnya kadar gulanya.
Misalnya seimbang sesuai yang diizinkan oleh Badan POM misalnya.
Atau juga kalau memang terlalu kebanyakan ya siap untuk mengoreksi, mereka terima apa namanya kritikan dari konsumen.
Itu akan lebih baik. Nah, ketika langsung pada jalur hukum seakan-akan ada jarak.
Terjadi ketidakakraban antara konsumen dengan produsen secara langsung jalur yang ditempuh adalah.
Jalur formal. Beberapa saat yang lalu kita ingat ada sebuah brand produk untuk high.
Untuk mendaki gunung itu juga seperti itu. Ketika direview oleh konsumennya, tiba-tiba.
Review Anda itu buruk, gambarnya tidak berkelas, coba Anda cabut atau kami somasi.
Nah itu emosi dari konsumen itu beramai-ramai membela konsumen.
Jadi perhatian yang sudah diberikan konsumen ini kok malah ditanggapi.
Secara terlalu serius. Seperti itu, Mbak.
Intinya siapa pun yang masuk ke ruang digital, yang bermain di media sosial.
Kalau diberi kritik jangan baper, yang memberi kritik juga jangan caper gitu lah ya.
Kurang lebih seperti itu ya. Terima kasih Pak Firman Kurniawan sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.